Karena tidak begitu populer di tanah air, banyak orang yang tidak mengetahui tentang nomor jalan cepat dalam atletik.
Nah, bagaimanakah teknik dan cara berlatih jalan cepat yang benar?
Inilah segmen Today's Practice bersama atlet nasional jalan cepat.
Peraih 3 medali emas di SEA Games 2013, 2015, dan 2017.
Harus diperhatikan. Perbedaannya dalam di lari, lari itu ada saat kita melakukan melayang dan saat kita melakukan lutut bengkok. Dan di saat-saat momen itulah yang tidak boleh dilakukan pada jalan cepat.
Karena di jalan cepat itu ada dua peraturan, yaitu tidak boleh melayang.
Atau lost contact, sama sekali tidak menginjak tanah.
Yang kedua adalah lutut bengkok.
Saat sebelum kita memulai jalan cepat, itu kita harus melakukan namanya pemanasan, stretching.
Karena dalam jalan cepat itu butuh kelenturan.
Dan untuk dapat kelenturan itu kita harus melakukan latihan pelenturan.
Karena saat kita belum lentur, kita melakukan jalan cepat, sendi-sendi kita itu akan sakit.
Dari lutut, tulang kering, ankle, terus pinggul, bahu, itu akan terasa sakit kalau kita tidak melakukan pelenturan terlebih dahulu.
Kenapa kita dalam jalan cepat itu kita membutuhkan teknik?
Karena saat kita berjalan, saat kita berbicara prestasi, jalan cepat itu membutuhkan efisiensi tenaga.
Jadi tangan kita itu harus ke depan.
Lurus, ayunan kita tetap ke depan.
Dan kaki kita itu tidak usah kita putar pinggul kita, kita buat-buat jadi seperti yang geol-geol gitu, itu tidak perlu.
Karena itu natural, gerakan natural dari jalan cepat itu seperti itu.
Semua orang akan mengalami itu jika dia berjalan lebih cepat dan dia mendarat dengan tumit.

Orang Indonesia itu butuh olahraga. Dan olahraga yang paling mudah adalah berjalan.
Kalau ini sehat, kita berjalan.